Ya, bertani, bercocok tanam, menanam sayur sendiri kedengaran itu sangat menyenangkan ya.
Tapi bagi kita yang tinggal di kota, ini merupakan hal yang cukup sulit.
Karena pertama, lahannya di perkotaan itu juga biasanya sangat sempit.
Belum waktu kita kurang dan lebih penting lagi.
Kita jarang memiliki pemahaman terhadap bagaimana melakukannya.
Tapi sekarang dengan misalnya ada teknologi dan metode yang kita pelajari.
Yang berdasarkan penelitian ternyata bukan hal yang terlalu sulit.
Saat ini saya berada di sebuah proyek perkebunan penelitian.
Perkebunan yang namanya Your Simple Garden.
Untuk belajar mungkin cara-cara terbaik untuk menanam sayuran.
Buah buahan sendiri yang tentu saja organik.
Karena sekarang juga kita ingin ya makan makanan yang sehat dan organik.
Kita akan menemui foundernya, namanya Albert Aaron Pramono.
Dan ini adalah proyek gagasannya, Your Simple Garden.
Kegiatan berkebun bagi orang yang tinggal di perkotaan dirasa hampir tidak memungkinkan.
Minimnya ketersediaan lahan, polusi udara, dan hiruk-pikuk berbagai kegiatan.
Menambah sulitnya bercocok tanam.
Yang disebabkan tingginya laju pertumbuhan penduduk dan lahan industri terus menggerus ketersediaan lahan di Indonesia.
Kondisi ini mendorong aktivitas berkebun dianggap lazim jika hanya dilakukan di daerah yang memiliki lahan yang luas.
Namun kini berkebun bukan lagi mimpi bagi mereka yang tinggal di perkotaan.
Sebab metode bercocok tanam hidroponik, aquaponik, dan aeroponik memungkinkan masyarakat untuk berkebun tanpa membutuhkan lahan yang luas.
Sistem tanam dengan metode hidroponik menggunakan air sebagai media tanam pengganti tanah.
Larutan air yang diisi dengan berbagai unsur hara mineral akan dialirkan ke media tanam lainnya, seperti pasir, pecahan batu bata,

Sistem tanam dengan metode aquaponik, yaitu metode bertanam yang mengombinasikan antara metode hidroponik dengan budidaya ikan.
Yang berarti hubungan ikan dengan tanaman saling menguntungkan.
Kotoran yang dihasilkan ikan mengandung nitrat dan amonia yang bersifat racun dan berbahaya, tetapi justru berguna untuk kelangsungan hidup tanaman.
Selain itu, kotoran ikan yang diserap tanaman membuat kondisi air menjadi lebih bersih, serta menguntungkan bagi kelangsungan hidup ikan.
Kemudian.
Sistem tanam dengan metode aeroponik juga merupakan modifikasi dari sistem bertanam hidroponik.
Metode tanam ini hanya memerlukan air tanpa menggunakan bantuan media tanam sebagai pasir ataupun kerikil.
Adapun akar tanamannya dibiarkan menggantung di udara.
Jenis sayuran yang bisa ditanam pun beragam, seperti tomat, paprika, buncis, dan berbagai tanaman bumbu dapur lainnya.
Metode bercocok tanam modern ini membutuhkan media seperti styrofoam, rock wall, ataupun busa untuk menggantikan tanah sebagai media tanam.
Selain menghemat lahan, keuntungan lain bercocok tanam dengan metode aeroponik adalah bisa memanen hasil sayuran sendiri.
Kegiatan bertanam ini juga berkontribusi menghasilkan udara yang bersih dengan menciptakan ruang terbuka hijau di sekitar perumahan sendiri, khususnya di perkotaan.
Ulfa Karina, CNN Indonesia.
Albert ya, halo Albert.
Apa kabar? Ini Albert ini luar biasa ternyata. Seorang milenial.
Iya, Bila Seti, tapi begini Albert, saya tuh sangat terinspirasi ya anak-anak muda dengan ide-ide baru.
Dan dalam hal ini ternyata bertani, bercocok tanam, menanam sayur yang biasanya mungkin kita ya pikirkan ini hanya petani atau orang yang memiliki ketertarikan khusus ya. Petani gitu ya.
Albert, Your Simple Garden di sini bisa cerita sedikit.
Apa gagasan dibalik itu semua dan berapa luas, apa saja yang ditanam dan untuk apa?
Oke, jadi ceritanya sih kita ini sebenarnya adalah engineering company.
And umurnya perusahaan itu udah kira-kira 27 tahun seumur saya juga.
Perusahaan engineering kita.
Jadi backgroundnya ini sebenarnya seorang insinyur.
Iya, saya sebenarnya seorang chemical engineering juga sebenarnya dan itu usaha utama kita, dan 10 tahun lalu kita tuh nggak sengaja.
Aja karena tempat yang cantik banget di Pulau Belitung, tapi itu terpencil dan karena sangat besar, pemerintah request untuk kita bisa bikin sebuah hospitality kayak tourism.
Akhirnya kita pikir, tempat jauh itu bikin hotel bintang 1 dikira tempat nyulik orang.
Iya, makanya kan. Jadi akhirnya kita pikir ya udah kita sekalian bikin eco resort. Pas 10 tahun lalu kan belum tren itu.
Tapi kita mau bikin itu karena it's the cheapest way to run a resort. Dan salah satu yang kita pikirkan adalah makanan.
Karena kita keliling tuh.
Satu pulau cuma ada apa, Bu, buat makan?
Kangkung sama genjer.
Pulau.
Pulau.
Juga tanahnya atau lahannya juga kurang bagus.
Jadi panas juga kondisinya.
Jadi kan nggak mungkin saya kasih salad kangkung sama genjer.
Bukan salah dia.
Bukan salad itu.
Jadi urap.
Jadi kan kebetulan kita dulu based in the UK, kita eksperimen tanaman-tanaman juga dulu suka berkebun pas di Inggris dulu.
Space-nya juga efisien, tapi bisa nanam yang nggak mungkin di Indonesia.
Tapi secara organik.
Nah, di situlah mulai bereksperimen, dan ini lahan 1 hektar ini kita bereksperimen beberapa hal.
Nah, Belitung kan nun jauh di sana ya.
nunjau di sana
Pulau dan resortnya kan di sana cukup terpencil.
Ini kita di Serpong nih saat ini.
Iya, benar sekali.
Kenapa di sini dan bagaimana mendapatkan lahannya dan apa kaitannya dengan Your Simple Garden ini?
Dengan resort yang di Belitung itu?
Nah, itu dia di situ.
Karena kan 10 tahun lalu kita nggak ada buku panduan mengenai resort.
Mengenai yang eco resort.
Dan salah satu hal yang kita bisa lakuin adalah kita punya lahan.
Karena emang kita orang BSD ini udah 27 tahun juga kebetulan.
Lahir pun di BSD.
Tapi besar di Manchester katanya.
Dan sebagai profesi itu insinyur ya.
Petani kota lah. Petani kota ya, urban.
Akhirnya mendapatkan lahan.
Dan emang awalnya kita emang punya dua land untuk pabrik kita.
Tapi karena kita punya teknologi baru.
Oh, disebutnya pabrik ya?
Oh, kita punya pabrik sebenarnya.
Jadi pabrik itu udah 27 tahun.
Kita mau expand ke sini, tapi karena kita ketemu mesin baru, akhirnya nggak kepake.
Nah, sekaligus aja kita kepikiran, kan ini dekat sama kantor dan dekat dengan pabrik.
Kita eksperimen di sini aja.
1 hektar kita di sini.
Iya, jadi cukup gede.
Mau bikin apartemen bisa nih di sini.
Tapi nggak boleh lah.
Untuk idenya itu apa apa saja dan juga lebih penting lagi.
Itu teknologi yang dikembangkan apa apa saja?
Jadi ada beberapa hal.
Pertama kita mulai dari research di sini.
Jadi kita kumpulin, kalau mau tahu juga pegawai kita di sini petani rata-rata.
Jadi semua.
Orang yang paling tahu ya.
Orang yang paling tahu.
Kita nggak meng-hire anak researcher, tapi petani.
Karena petani punya hubungan dengan alam tepatnya.
Mereka nganggap tanaman itu anaknya gitu loh.
Bukan.
Bahan eksperimental.
Jadi mereka sayang.
Nah, di situ kita mulai tanya-tanya ke mereka, tanaman apa sih yang bagus buat dipelihara.
Buat tanaman cantik-cantik landscape.
Sama buat makanan.
Itu awal mulanya di situ.
Jadi kita kumpulin.
Jadi ada berapa ratus jenis tanaman Indonesia di sini.
Dan berapa orang petani yang terlibat?
Sampai sekarang enam?
Sampai sekarang enam.
10 tahun ini juga.
dalam sepuluh tahun ini ya
Ini 1 hektar ya?
Sebenarnya kalau kita lihat dari lahan pertanian, perkebunan kan sebenarnya kan nggak terlalu besar ya.
Terlalu besar ya. Tapi.
Ternyata bisa mensuplai untuk satu resort dan mungkin ini yang membutuhkan lainnya.
Pertama kali yang ditanam apa dan bagaimana hasilnya?
Pertama kali kita tanam, kalau mau tahu 10 tahun lalu tempat ini tanah kosong.
Jadi pertama kali kita tanam tuh project kita sangat simple.
Yaitu adalah kangkung sama buncis.
Tetap aja kangkung sama buncis dulu ya.
Karena kita nggak ada idea tentang agriculture.
Taunya di Belitung ada kangkung.
Jadi kita coba tanam yang apa kita.
Udah pernah lihat dulu lah.
Oh, ternyata cara nanam itu gampang ya.
Dari kita mulai ke tanaman buah.
Kalau dilihat di sekitar sini nih.
Ini banyak pohon-pohon yang.
Unik ya.
Ini ada lengkeng.
Terus itu juga ada rambutan di situ.
kalau nanti mau panen juga boleh bu
Dan itu awal mulanya di sini.
Dan kita mulai explore tambahin tanaman-tanaman.
Dan begitu tanaman kita udah punya, kita tanya petani.
Ternyata ada tanaman.
Yang bisa dimakan juga.
Namanya daun mangkokan.
Ada banyak, Bu.
Salah satunya mangkokan.
Mangkokan itu daunnya.
Nanti kita lihat ya di sana ya.
Itu bisa direbus bentar.
Terus dia bisa jadi kayak kulit dumpling.
Kaget kan kita di situ.
Dan kenapa menarik buat saya?
Sama nih di hotel.
Tanaman landscape kan harus di-trim.
Biar nggak terlalu besar kan.
Nah, itu bisa kita potongannya.
Kita kasih ke restoran.
Jadi mengurangi cost kan.
Apa yang menjadi waste.
Nah, itu awal mula kita mulai berpikir.
Nah, di situlah muncul ide untuk bikin Your Simple Garden.
Dan dulu bukan jualan, Bu, itu.
Itu hanya untuk mensupport resort.
Kita ingin lebih tahu lagi.
Ini karena ada teknologinya khusus ya.
Dikembangkan dan juga mungkin kita belajar ya.
Sehingga kita juga bisa menjadi seorang.
Jadi satu keluarga backgroundnya sebenarnya nggak ada yang.
Nggak ada yang agriculture. Agriculture ya.
Tukang makan semua.
Tukang makan semua. Tukang makan itu udah good beginning sih sebenarnya.
Tapi kan penelitian itu salah satu yang paling penting ya.
Researchers atau periset yang resmi.
Tapi lebih fokus ke petani.
Itu apa pemikirannya di balik itu?
Bukannya inovasi inovasi ini juga kan memerlukan.
sebenarnya gampang sih bu
Pemahaman ilmiah atau saintifik.
Jadi sebenarnya yang paling mendasarkan.
Ibu pasti ketawa deh.
Karena saya anak millennials, Bu.
Penting Google sebenarnya. Perlu.
Mengetahui sesuatu tinggal YouTube.
Tinggal just open Google, open YouTube, semuanya ada.
Jadi kita cari-cari di semua data ada lengkap sebenarnya di internet itu.
Asal kita nyari yang benar ya tepatnya.
Dan kita lihat teknologi yang udah existing di Amerika, di Eropa.
Jadi kita belajarin dari situ.
Malah sebenarnya saya belajar ini gara-gara pas saya sekolah di Inggris kan saya chemical engineering.
Sekolah saya menerapkan.
Yang diajarin di sekolah sama pas praktek ke industri beda banget.
Kita ngelihat berarti yang kita pelajarin tuh udah 10 tahun di belakang.
Dan ini sangat mendukung jadinya ilmu.
Dan satu lagi, karena dulu di Inggris itu kalau mau musim dari musim dingin ke musim semi.
Itu kan ada obral.
Biji-bijian tuh murah banget, Bu.
Satu pack paling cuma 50 sen.
Sekitar Rp10.000 tuh zaman itu.
Jadi aku suka beli.
Dan sampai kelupaan beli udah 50 jenis.
Ya mau nggak mau saya tanam semua di balkoni apartemen saya.
Jadi punya tanaman urban farm sendiri juga.
Jadi sudah mulainya itu.
Udah mulai di situ.
Keseringan sama yang karavan itu.
Saya ini jadi lapar.
Pengen yang lebih banyak lagi.
Nah, di situlah ada banyak jenis.
Wah, ini gimana cara kita bisa bawa balik ke Indonesia?
Nah, pertanyaan itulah yang mendasari awal mula kita pengen bawa itu ke hotel kita di Belitung.
Nah, sekarang kan 1 hektar.
Sudah lebih dari 10 tahun lah.
Tahun ya.
Ada berapa jenis tanaman yang ada di sini dan kira-kira bisa disebutkan khususnya yang mungkin sekarang jarang yang kita ketemu ya.
Biasanya kalau bertani secara industrial skala besar itu kan biasanya yang itu itu saja.
Iya, itu aja.
Saya lihat di sini begitu beragam ya tanaman.
Mungkin bisa cerita sedikit apa apa saja yang dan berapa jumlahnya.
Oke, jadi kalau masalah jumlah itu bertambah terus tiap minggu sebenarnya.
Tiap minggu, kita pasti ada satu jenis baru tiap minggu.
Maksudnya secara average.
Contohnya adalah sorghum.
Sorghum itu tanaman sebenarnya paling basic.
Emang asli dari Afrika.
Cuman udah beratus-ratus tahun itu kultur kita juga.
Kita makan di daerah Nusa Tenggara terutama, mereka makan itu sebagai grainnya, mereka nggak makan nasi di sana.
Karena nasi nggak cocok tumbuh di sana.
Dia tanah kering segala, dan kita eksperimen itu di sini.
Dan ternyata tumbuh dengan baik.
Tumbuh dengan baik.
Itu tanaman paling enak, Bu.
Terus apa lagi?
Sorghum baru pertama.
Terus ada juga jali-jali.
Ini masa kecilku.
Masa kecil kan langsung balik.
Sekarang hampir.
Langka kan.
Iya, jarang ditemukan.
Dan masih ada jali-jali itu bisa buat mendinginkan badan dan juga bisa buat pengganti nasi juga.
Jadi sebenarnya kalau kita bisa ya mengkultivasi itu banyak sekali sumber-sumber makanan yang secara sejarah ya, dari nenek moyang kita sudah kita miliki.
Tapi mungkin sudah kita ya dilupakan dan biji-bijiannya juga sudah mungkin agak sulit ya dimiliki ya, ditemukan.
Total yang.
Dimiliki sekarang biji-bijian itu?
Jadi semacam banknya.
Karena kan ini harus sustainable.
Kita bilang sih yang kita udah punya ya, jenis tanaman dari tanaman landscape sampai tanaman buah-buahan sama sayur-sayuran itu bisa dibilang hampir mencapai ya bisa dibilang 500-an lah.
Dan itu akan bertambah terus tepatnya.
Dan juga kan ya karena kebiasaan keluarga, kadang ngeliat mama.
jadi itu bisa ditambah terus

kemungkinan sih lebih dari itu

Albert.

slow food ini kebalikan dari fast food
Kan ya bisa dikatakan junk food juga ya, tidak.
Slow food itu lebih pelan, lebih Prosesnya itu penting. Lebih pelan ya. Understanding.
Sebenarnya makannya juga cepet tuh.
Ada berapa banyak anggota Slow Food?
Slow food kalau itu ada di seluruh dunia.
Anak muda nih, Bu, yang millennials punya grup sendiri.
Dan kita di Jakarta baru berlima, jujur aja.
Cuman kita berlima nih ada arsitek, ada food nutritionist, ada juga industrial engineer, dan satu lagi marketing.
Jadi bisa dibilang kita berlima nggak ada satupun petani.
Tapi kita semua punya passion dan kita semua punya brand di Jakarta.
Jadi ada yang punya perusahaan actually garam.
Dia ngambil dari petani-petani yang udah orang nggak lihat sebelah mata doang.
Terus ada juga yang
Industrial engineer itu punya farm di Bogor.
Itu 1 hektar juga.
Tapi yang ditanam cuma kacang.
Jadi benar kacang organik bisa buat peanut butter, bla bla semuanya itu.
Dan ini bisa bekerja sama dengan pemilik restoran juga ya untuk mengembangkan menu-menu atau cara masaknya.
Ini kan penting kan biasanya.
Kalau tidak tahu caranya kan bagaimana membuat orang kan ini menjadi sebuah demand ya.
Tapi Albert, kita ingin lebih tahu lagi.
Karena ada teknologinya khusus ya untuk dikembangkan dan juga mungkin kita belajar ya.
How to-nya sehingga kita juga bisa menjadi seorang Urban farmer. Boleh banget. Boleh nanti.
Walaupun hanya memiliki lahan yang sempit atau waktu yang kurang cukup.
Nah, kita akan belajar ya sedikit bagaimana bercocok tanam menjadi urban farmer.
Tetaplah bersama Insight.
Kita akan kembali bersama Albert sesaat lagi.
Jadi ini sejenis pakcoy.
Tapi udah modelnya dari Jepang.
Jadi ini berbeda sama yang kita ada di Indonesia.
Lebih kecil segala dan bisa dimakan langsung.
Enak ya.
Jadi di area sekecil ini.
Belajar sedikit mengenai bercocok tanam, bertani secara milenial dan secara urban dan secara milenial, tapi juga.
Berbasis teknologi dan berbasis penelitian dan inovasi. Nah, ini kan kuncinya ya. Dan kita lihat.
Dalam area 1 hektar ini ternyata ada ratusan jenis dan bermacam-macam ya. Ada bukan saja tanaman.
Sayuran, tapi ada tanaman hias dan lain sebagainya, buah-buahan. Nah, ini pasti ada teknologinya atau.
Metodologinya yang digunakan sehingga berhasil untuk melakukan sesuatu seperti ini. Share sama kita. Boleh.
Albert, apa apa saja metodenya? Jadi metode yang kita gunakan di sini namanya aqua aeroponik. Jadi sistem
Aqua aeroponic. Iya, tepat sekali. Jadi aqua aeroponik itu gabungan dari beberapa sistem yang
Ada di market sekarang. Aquaponik itu.
Menggunakan ikan sebagai nutrisi untuk tanaman. Kalau aeroponik itu sistem penanaman.
Dengan mist atau drip tepatnya. Dan kita menggabungkan dua sistem itu menjadi satu.
Dengan adanya bantuan mikroorganisme. Nah, kenapa disatukan? Apa kelebihannya? Jadi lebih cost.
Efficient, bisa lebih bikin akar jadi lebih sensitif tentunya, dan tentunya lebih organik.
Nah, jadi sistem yang kita gunakan itu kita menggunakan ikan di sini. Seperti di sini.

Jadi ikannya yang kita bisa consume, kita bisa makan di dalam.
Jadi kalau lihat ada lele besar-besar di situ.
Di sini pakai lele, kotorannya itu di-convert sama mikrobakteria menjadi nutrisi.
Dan itu yang dibawa ke atas.
Dan yang menarik adalah selain dari mycobacteria adalah pipa kita, Bu.
Ini bukan pipa peralon.
Kita karena pabrik engineering, kita mendevelop sebuah material baru yang bisa tahan panas.
Jadi tanaman dataran tinggi ketipu.
Dikiranya dataran tinggi, tadi bisa tumbuh di Jakarta.
Dan dengan rasa exactly kayak dia di dataran tinggi.
Jadi kalau Ibu lihat nih di sekeliling sini nih.
Semua tanaman-tanaman yang impossible tumbuh di daerah sini lah.
Kalau ini Dan di sini ada ikannya juga di dalam.
Kalau yang di sini enggak.
Kebetulan kita lagi bereksperimen lebih lanjut mengenai fermentasi dari sampah-sampah organik.
Jadi kan tahap pertama adalah kita bisa menggunakan kotoran ikan menjadi nutrisi.
Di sini kita mencoba apakah sampah-sampah di perkotaan.
Kita bisa ubah menjadi nutrisi juga untuk tanaman.
Dan ternyata bisa.
Contoh-contoh sampahnya seperti apa? Bukan sampah plastik ya pasti.
Pasti bukan plastik.
Jadi contoh sampahnya seperti kalau ibu beli nanas kan kulitnya dibuangin.
Nah, itu kulitnya kita pakai.
Terus kayak abis makan rendang segala udah sisa-sisa saus itu masukin suga ke situ.
Dan itu digabungkan dengan waste, dengan mikrobakteria kita di ke dalam situ dan difermentasi selama berapa bulan.
Dan itu menjadi cairan sama kuatnya seperti kimia, Bu, yang dipakai di hidroponik.
Nah, Ibu lihat di sini kita membandingkan dua hal.
Ini hasil dari kalau kita pakai kimia yang dipakai hidroponik.
Dan ini kita memakai itu sampah organik yang saya bilang.
Dan ini Ya, air mengalir ke atas, drip dia jatuh ke bawah. Dan di dalam pipa.
Dan kalau Ibu lihat hasilnya nih, yang di sini sama di sana, yang di sana lebih bagus, Bu.
Jadi kita sekarang baru aja menemukan, Ibu salah satu pertama yang
Lebih hijau ya.
Lebih banyak hasilnya juga.
Dan ini bisa dimakan langsung loh, Bu. Mau coba nggak?
Boleh, boleh, boleh.
Poca ya, apa yang.
Jadi ini sejenis pakcoy, tapi pakcoy, tapi udah modelnya dari Jepang.
Jadi ini berbeda sama yang kita ada di Indonesia, lebih kecil segala dan bisa dimakan langsung.
Hmm, enak ya. Manis kan?
Jadi di area sekecil ini itu kalau misalnya menggunakan teknologi atau metodologi yang dikembangkan ini.
Bisa berapa banyak kita?
Kalau dengan sistem yang untuk di rumah itu bisa sekitar 80.
80 tanaman. Dan 5 ikan.
Di kawasan itu dia, 1 meter kali 60 cm.
Nah, tapi kita untuk sistem industri, kayak Ibu lihat di belakang, mau sambil ke sana, Bu?
Sistem yang industri itu dia bisa menanam kira-kira 900 tanaman dan 500 ikan di space 5 meter persegi, Bu.
Jadi kalau Ibu lihat ini 1 meter kali 5.
Di sini Ibu lihat ada kira-kira 900 tanaman dan 500 ikan di bawahnya.
Cuman kebetulan ikan kita nggak maksimalin di sini. Ada sekitar seratusan lah.
Tapi Albert, ide ini menggabungkan kan ada ikan dan kemudian juga ada waste product atau sisa-sisa makanan.
Dan kemudian tanaman. Ini datangnya dari
Coba pertama pakai pipa peralon tentunya ya, kan paling ada.
Dari situ kita mencoba, oh ternyata ada potensi, kita coba ubah material.
Jadi kalau Ibu lihat ke sini 2 tahun lalu, ini masih jelek banget, Bu.
Dan satu hal yang paling mengagetkan adalah taste. Kita tukang makan, Bu, taste-nya.
Pace-nya harus sesuai dengan selera. Harus kencang. Nah, Ekspektasi lah, selera.
Nah, yang aku mau Ibu coba selanjutnya adalah herbs.
Tanaman yang itu lebih susah lagi untuk ditanam. Tadi kan cuma sayur, cuma perlu hijaunya aja.
Nah, ini penting sekarang kalau Penyedap. Ini penting sekali nih.
Nah, ini yang nggak bisa ditiru sama sistem lain, yaitu taste-nya bisa sama seperti dia tumbuh di dataran tinggi.
Nah, di depan Ibu ada mint, ada spearmint, sama ada peppermint. Oke.
Ini dua susah untuk tumbuh di Jakarta. Nah, Ibu boleh petik sendiri coba.
Terserah Ibu yang mana. Lebih seru metik sendiri, Bu.
Selamat sore, Bu Cium.
Nah, terus sama ibu ambil yang.
Ini biasanya kalau beli di toko ini mahal nih loh.
Nah, yang ini juga Bu, Ibu jarang ini.
Rasanya persis kan? Apalagi yang ini, Bu, mesti dicoba.
Jadi ini peppermint.
Ini spearmint ya? Oh, iya.
Kayak makan permen ya, Bu.
Visinya ke depannya seperti apa?
Karena kan ya bereksperimen di sini dan menciptakan jenis jenis baru dengan rasa baru.
Kita semua ingin tentu saja mendapatkan akses.
Ini bagaimana ke depan? Apakah bisa dijual, ditemukan di mana saja, atau mungkin bekerja sama, kolaborasi, atau bahkan belajar ya dari tempat ini?
Jadi kalau di tempat ini, Arumdalu Lab ini adalah tempat untuk belajar dan bereksperimen.
Jadi belajar dan bereksperimen.
jadi kita banyak bereksperimen disini
Tapi kita tidak bisa datang sini untuk.
Oh, saya mau beli dong, pesen.
Ini Iya, mint belum bisa.
Jadi kita di sini untuk bereksperimen karena klien kita banyak.
Klien kita mulai dari restoran, supermarket juga akan mulai menggunakan sistem ini untuk menanam yang nggak mungkin.
Jadi dengan adanya sistem ini ke depan, ekosistem food and drinks di setiap kota bisa berubah.
Karena akhirnya sekarang di setiap tempat punya karakter sendiri.
Mungkin Ibu bisa bilang di supermarket A ada si.
Herbs ini, tiga jenis.
Memang mereka spesialisasinya dapat biji itu.
Supermarket B bisa punya yang lain.
Jadi sekarang Ibu kalau ke dua supermarket berbeda kan sayurannya sama.
Ini nanti ke depan bisa berbeda.
Dan sekarang kita lagi, karena kita di basisnya ada engineering.
Adalah mass production.
Kita punya capability itu dan kita ingin mengubah ekosistem.
Kita lagi coba berbicara sama beberapa property developer untuk mengubah ekosistem perumahan.
Bayangin Ibu, di dalam perumahan, di setiap satu kompleks.
Ada kebun sendiri yang.
Memang nggak perlu besar, tapi bisa memenuhi kebutuhan satu komunitas.
Dan selain mereka makanannya sehat, kalau mereka ketemu di kebun, mereka tuh bisa lebih asik ngobrol segala.
Itu sangat menyenangkan ya.
Misalnya kalau kita hanya punya area bahkan bukan tidak kebun sama sekali, tapi balkon gitu atau pekarangan yang hanya 1-2 meter itu bisa secara realistis berapa jumlah tanaman yang kita bisa?
Kalau dengan sistem ini yang buat di rumahan.
Basicnya untuk rumahan pertama nih.
Ibu bisa punya 80 tanaman.
Bawahnya ikan.
Kameranya.
Udah cukup kan?
Ya, tidak terlalu.
Jadi sebenarnya yang di-share di sini, ini lebih ke ilmunya ya.
Kalau di lab ini ilmunya semua.
Dan ini kita bisa akses.
Bisa belilah istilahnya.
Ya, bisa belilah.
Jadi kita beli sistemnya.
Nanti Bu, klien kita suka ke sini untuk belajar.
Dari mulai sistem ini, mereka mulai belajar.
Oh, ternyata di tanah juga bisa.
Beberapa jenis yang lain.
Itu jadi mereka ini adalah memulai starting the spark kita bilang ini.
Jadi mereka udah mulai.
Eh, ternyata bertani itu gampang ya.
Mulai mereka di tanah juga.
Kalau di tanah airnya ngambil dari sini buat pupuknya.
Jadi ada aktivitas juga di sini dilakukan secara berkala.
Apa apa saja?
Salah satu hal yang paling ekstrim kita lakuin.
Kan Ibu udah tahu nih kita bisa nanam basil nih di sini kan.
Basil dan mint.
Kita bereksperimen sama chef di Jakarta, dari chefnya Benedict, Pak Chef Fernando waktu itu.
Tapi sebelum kita mempersiapkan event itu butuh 6 bulan.
Tahu nggak kenapa?
Supaya tumbuh itu.
Jadi Chef Fernando itu nanam biji terong dari biji.
Dia nanam sendiri.
Setiap minggu datang ke sini bolak-balik nanam.
Nah, terus
Harus menunggu hasilnya.
Bulan baru bisa dipetik. Bisa dipetik.
Terus 3 bulan sebelum event, kita mulai eksperimen dengan ayam.
Ayam kita kasih makan.
Hasil selama 3 bulan.
Rasanya seperti apa?
Tebak rasanya kayak gimana?
Empuk, agak-agak rasa Itali gitu kan.
Kalau basil kan untuk biasanya untuk ini ya sauce di atas pasta kan.
Jadi sebenarnya ayam jadi rasanya kayak basil.
Jadi beneran ada quote "you are what you eat", itu bener banget.
Jadi ayam itu rasanya jadi kayak basil, jadi lebih empuk dan manis.
Kalau misalnya kayak seperti di Jepang kayak Kobe beef gitu, itu bisa di sini dikembangkan.
Dan Indonesia punya forgotten grains yang ekstrim.
Ditambah dengan tanaman-tanaman ini, saya yakin kita bisa bikin Kobe beef Indonesia.
Nah, jadi ini mediumnya ya? Medium pembibitannya.
Nah, kita sekarang lagi mau siapin media untuk ibu.
Untuk nanam secara ini?
Boleh, boleh, boleh.
Jadi kita belajar ya.
Jadi tempat ini sebenarnya bukan saja tempat penelitian.
Tapi yang datang sini.
Dan dengan demikian kita bisa membawa ilmu itu dan mempraktekannya kan di rumah ya.
Tapi Albert, sebelum kita belajar.
Visi ke depannya itu khususnya supaya istilahnya sekarang kan ini di Serpong ya.
Bekerja sama mungkin bukan saja dengan perusahaan.
Tapi dengan pemerintah.
Khususnya pemerintah daerah ini apakah ada ide?
Ada impian sih ke arah sana.
Sekarang ini kan menjadi petani kan seolah olah bukan sesuatu yang menarik.
Dan istilahnya bagi petani itu taraf ekonominya juga sulit.
Dan harga pupuk sangat mahal dan lain sebagainya.
Ini bagaimana bisa membantu lah.
Visi secara singkat adalah bikin pertanian itu menjadi cool.
Anak muda bisa tetap.
Secara milenial.
Harus pakai kata itu kalau buat anak milenial ya.
Yang penting ini semua bisa di Instagram.
Bisa di Instagram.
Dan cantik, Bu, sistem itu.
Bukan sistem yang kelihatannya ribet, orang nggak mau mikir.
Jadi kita bikin sistem yang juga secara desain bagus.
Dan visi ke depannya adalah setiap kota itu bisa memprovide makanannya sendiri.
Dan banyak orang yang arah urban farming itu salah besar.
Kalau Ibu lihat di majalah-majalah semua gambarnya selada.
Kita lihat konsumen orang Indonesia.
Nggak semua orang makan selada loh, Bu.
Intinya. Tapi semua orang makan lele sama patin.
Iya, penting ya.
Dan kalau kita ngeliat anak millennials, mereka nggak mau makan yang biasa aja.
Kayak mau minum contohnya teh mint.
Mintnya itu harus yang masih fresh dalam situ. Nah.
Jadi yang kita coba approach ke depan ini adalah gimana caranya sebuah ekosistem.
Gak cuma jualan selada.
Tapi benar bisa ada high value.
Lagi dari ikan yang bisa dijual.
Tanamannya juga herbs yang impossible.
Dan variasi tanaman yang bukan bisa kita temukan di supermarket.
Ya, tapi sebenarnya kekayaan sudah kita miliki.
Kita sudah miliki di situ.
Digabung lagi dengan tanaman Indonesia yang gluten free yang lagi ngetrend.
Dan itu akan menjadi sesuatu yang cool.
Dan di situlah tugas kita di sini memulai dan akhirnya kita berkolaborasi di situ.
Ada kerjasama dengan pemerintah khususnya?
Pemerintah belum sekarang.
pemerintah belum ya
Tapi dengan universitas sudah.
Kita ada kerjasama sama NTU di Singapura dengan Toyota juga.
Dan untuk di Indonesia sendiri kita banyak kerjasama sama chef-chef sih tepatnya.
Chef datang sini coba tanaman kita.
Dan teknologi ini semua sudah dipatenkan.
Ini kan kalau inovasi ini salah satu yang paling penting ya.
Sehingga kita juga bisa memastikan bahwa ya ada intellectual property.
Tapi saya sendiri ingin sekali belajar.
Apalagi menanam tanaman yang kita bisa konsumsi di rumah sendiri ya.
Yuk kita langsung coba di sini.
apa yang kita perlu lakukan
Langsung ditutup aja gini.
Oh, ditutup ya.
Biar tujuannya dia merasa nih dia di dalam tanah.
Jadi biji itu nggak akan teraktivasi kalau dia nggak merasa dia seperti di dalam tanah.
Seperti ini.
Kental kan tuh.
Nah, nanti Sangat simpel, tapi butuh kesabaran.
Iya, tadi Albert berjanji akan mengajarkan saya cara bercocok tanam ala zaman now atau milenial ya.
Walaupun tadi sudah dijelaskan ada teknologinya dan ininya lah ilmunya, filosofi dibalik itu.
Tapi ternyata ya mudah mudahan ya tidak terlalu rumit atau menyusahkan ya kalau kita praktekkan sendiri.
Sudah ada Andi juga asisten.
Asisten saya di sini.
Jadi apa apa saja yang diperlukan, bagaimana caranya, dan berapa lama dan lain sebagainya mungkin bisa dijelaskan. Jadi.
Kita ngelihat sebenarnya teknologi yang kita pakai ini itu simple banget buat anak millennials.
Bisa dibilang nanam tuh udah nggak perlu mikir lagi.
Cuma perlu tahu cara yang benar aja tepatnya.
Jadi di sini.
dan punya bahan yang sesuai ya
Punya bahan yang sesuai.
Dan itu kita juga siapin semuanya.
Dan kita menggunakan material khusus di sini untuk media penanaman.
Kita nggak pakai tanah.
Jadi di rumah tanpa kebun, di apartemen juga sebenarnya kita bisa lakukan.
Dan selama ini orang bilang tanah itu jijik segala.
Nah, kita bisa solusinya di situ.
Solusinya adalah pakai namanya rock wool.
Ini dari apa sebenarnya?
Jadi ini sebenarnya tuh dari batu apung yang dihancurkan, tapi dijadikan seperti benang.
Dan dialur lagi sehingga menjadi seperti kapas.
kalau ibu pegang ini kayak apa sebenarnya
Tapi dia bisa ringan dan dia bisa menyerap air sangat tinggi.
Ini seperti ya insulasi seperti kita lihat di bangunan ya.
Aman ini kan, organik kan.
Dan ini mirip sama yang untuk insulasi.
Berbahaya kalau insulasi, Bu, itu dari fiber soalnya.
Jadi kalau nanti Ibu tertarik beli bisa pakai online.
Tapi jangan beli yang glass wool namanya.
Berbasis kimia bahaya ya, nanti justru nggak ada yang bisa tumbuh.
Nggak ada yang makan juga.
Oke, jadi ini bisa dibeli di Indonesia.
Bisa dibeli di Indonesia, secara online bisa dibeli.
Nggak mahal, tapi bukan produksi lokal untuk ini. Kita belum sampai teknologinya untuk bikin itu.
Jadi masih diimpor.
One day kita bisa bikin mungkin di Indonesia.
Kita mungkin coba bikin, siapa tahu.
Nah, kali ini Fandi kita nanam
Mungkin ini adalah benih pakcoy.
Soy dan ini sawi.
Jadi kita nanam yang gampang aja nih, yang orang Indonesia suka, pakcoy sama sawi.
Nah, sekarang Pak Andi mau nunjukin dulu cara motong si rock wool.
Nah, jadi mungkin Bapak bisa ke sini coba contohin.
Dipotong. Kita potong secara dadu.
Heeh. Ini kita balik.
Lagi.
Kayaknya harus punya pemotongnya juga ya. Bisa.
Dan ini pakai cutter juga bisa, Bu?
Oh, bisa pakai cutter ya.
Agak susah. Cuman ini kebetulan kan kita sering pakainya banyak.
Jadi kita pakai itu.
Jadi potong jadi dadu ya.
Jadi dia seperti ini.
Nah, kalau Ibu boleh lihat.
Ringan kan, Bu?
Dan kalau celupin itu kalau yang bagus dia langsung menyerap air.
Nah, seperti itu.
Langsung habis itu diangkat tempatnya.
Jadi menanam tanpa perlu tanah, hanya perlu rock wool.
Dan ini udah menjadi medianya.
Langsung seperti itu.
Dicelupkan di air.
Air apa saja ya? Air ya air.
Air biasa aja.
Jadi kita coba yang kedua nih tadi kita masukin.
Udah langsung nyerap.
Kita langsung angkat di situ.
Nah, di sini sekarang kita udah punya satu set nih buat kita nyoba bareng.
Taruh sini dulu kali ya, Pak.
Di sini kita sekarang mau coba caranya. Ya. Nah.
Ibu tinggal ambil satu.
Terus bikin lubang dulu ya.
Bikin lubang aja.
Bu mau pegang, Bu?
Lubangnya pakai toothpick aja ya.
Jadi sebenarnya bahannya gampang-gampang aja.
Pak Andi boleh ambil satu, Pak.
Satu cube ini bisa berapa lubang?
Dan juga jangan terlalu.
Jangan terlalu dalam.
Jadi tujuannya biar dia sampai jadi gelap saja.
Jadi dia ngira ini di tanah sebenarnya.
Nah, ngambilnya pakai air dikit.
Ambil air dikit.
Terus iblis langsung ambil. Tek.
Langsung angkat satu.
Satu-satu aja, Bu.
Jadi harus satu ya? Iya.
Nggak boleh di satu lubang ya. Jadi satu.
Satu lubang satu seednya ya.
Sampai masuk ke dalam atau hanya di permukaan?
Sampai masuk dalam.
Tapi aku sih suka taruh dulu biasanya.
Nanti barengan kita masukin.
Terus kalau udah kayak gini, Bu.
Masukin ke dalam.
Tapi jangan dalam banget.
Kayak segini aja.
Lalu ditutup ya Pak ya?
Selama 24 jam langsung tutup.
Nah, nanti kalau ibu udah nutup.
Ini kan udah di segini, Bu.
Langsung ditutup aja gini.
Oh, ditutup ya.
Biar tujuannya dia merasa nih dia di dalam tanah.
Jadi biji itu nggak akan teraktivasi kalau dia nggak merasa dia seperti di dalam tanah.
Seperti ini.
Simpel kan, Bu?
Tapi butuh kesabaran.
Kalau kita menanam cukup banyak.
Nanam banyak lumayan harus sabar.
Belum ada mesin ya?
Nah, ini semua kita harus lakuin itu, Bu.
Lalu kalau udah selesai.
Nanti kita ini kan udah kita masukin ke sini.
Kita tutup pakai plastik hitam.
Oh, kayak tarpaulin gitu apa?
Plastik apa pun yang hitam gelap lah.
Plastik ini untuk kantong sampah juga bisa ya? Iya, kantong sampah.
Terus taruh di, ya bisa itu, ditaruh langsung di bawah lemari.
Sampai sehari ya.
Semalam lah, 24 jam.
Di bawah lemari, di bawah meja.
Di bawah meja ya.
eh di bawah lemari sorry di bawah meja ya
Yang gelap-gelap.
dalam lemari juga boleh
Pada intinya di.
Nggak boleh ada matahari apa pun.
Matahari. AC boleh?
Kita bisa tes kok.
Lalu dia nanti besok pagi ibu buka, dia akan keluar, udah mulai. Besok
Maksudnya?
langsung dua puluh empat jam
Dia langsung keluar kayak kecil gitu.
Begitu keluar, ibu langsung taruh ini di balkoni ibu yang kena matahari.
Selama 1 minggu sampai 2 minggu ya, Pak?
Tapi.
Bapak Ibu harus siram air sedikit biar ini selalu basah.
Jangan sampai kering.
Setelah 2 minggu langsung jadi seperti ini.
Oh, jadi sedikit cambah.
Kecambah ini.
Dan kenapa kita nanam
Ini 2 minggu ya?
Karena ada beberapa pasti nggak akan tumbuh.
Idealnya nanti satu ton pot ini, satu rockwool itu cuma boleh satu, Bu.
Nanti pas on the way, beberapa kan udah mulai gede tuh.
Ibu bisa panen buat dimakan juga, namanya microgreen kalau itu.
Iya, enak tuh di salad itu.
Enak juga di salad.
Jadi ntar Ibu bisa seleksi yang menurut Ibu paling bagus, bisa diseleksi.
Nah, ada empat nih ya.
Yang lain dimakan.
Ini dimakan.
Menurut Ibu yang paling bagus yang mana?
Ini yang paling tinggi nih kelihatannya.
Yang bagus yang kecil.
Oh, justru yang kecil.
Artinya dia terlalu besar mencari matahari.
Jadi nanti pas gede nggak bagus jadinya.
Dia harus pelan tumbuhnya di sini.
Coba mungkin kita ulang ya, karena secara intuisi mungkin kita, oh yang paling besar, yang daunnya paling lebar, yang paling sehat.
Tapi ternyata yang kecil.
Kecil.
Karena tidak harus terlalu mencari matahari.
Jadi dia udah cukup mataharinya, jadi nanti batangnya dia pendek, buah jadi rimbun loh, seperti itu.
Terus yang lain kita.
Kita makan.
Cuman buat sekarang nggak apa-apa, masih ukuran segini, masih tidak bersaing akarnya.
Iya, jadi kira-kira berapa lama sebelum yang lain-lainnya kita harus
2 minggu ya.
2 minggu, 3 minggu.
Minggu, 3 minggu.
Lalu panen total dalam waktu 2,5 bulan.
2,5 bulan.
Dan ibu perlu lakuin selama 2,5 bulan itu kasih makan ikan dan pastiin air di dalam sistem gak habis.
Lucu kan, Bu?
Nah, ikannya ini bagaimana ini?
Ini di dalam.
Di dalam air kalau kita di balkon.
Oh, nanti ini yang ininya.
Oh, jadi ini kan sekarang sudah di dalam tempat ini selama 2 minggu.
Kalau sudah selesai, kita masukin ke dalam pot.
Nggak ada hubungannya dengan ikan ya pada saat ini ya?
Saat ini belum ada, belum.
Jadi masih sendiri-sendiri.
Nah, jadi ini Ibu boleh ambil satu yang Ibu mau, Ibu lihat yang menurut Ibu potensinya bagus.
Mungkin yang lebih kecil-kecil tadi ya.
Kayak tadi Ibu lihat.
Nah, ini boleh ya.
Dan ini kita satu-satu ngambilnya.
Oh, jadi satu pot satu tanaman.
Ya, bisa banyak cara sih, terserah Ibu.
Nah, ini ambil satu.
Jadi disobek ya.
Yang sisanya buat makan microgreen.
Kemudian dimasukkan ke.
Tengah-tengah yang rockwool yang lain.
Makanya jadi persediaan rockwool ini harus cukup ya.
Tapi bisa dipakai lagi jadinya yang ininya.
Yang sisa di luarnya itu.
Jadi cuma buat menahan, Bu, sebenarnya.
Jadi masukin aja.
Ini pot seperti ini bisa dibeli di mana saja ya?
Oh, di mana saja.
Ini udah produksi lokal kalau ini.
Atau plastic cup biasa juga sebenarnya bisa.
plastik cup biasa
Ya, cuman kan karena ini kita udah punya ukuran khusus untuk material pipa kita.
Dia harus pakai yang ini dari kita.
Udah siap nih.
Sekarang kita mau bawa keluar.
Pakcoy ini kita mau bawa keluar untuk ditanam di Simple Garden.
Mau siap sekarang? Yuk.
Kita harus punya pipa-pipa yang khusus.
Ini step selanjutnya, step yang paling gampang, Bu.
Kalau udah sampai segini, udah selesai semua tugas Ibu.
Ibu tinggal taruh dalam waktu 2 bulan panen.
Iya, jadi yang sudah ada di dalam pot ini, kita apakan berikutnya, Albert?
Ini step selanjutnya, step yang paling gampang.
Kalau udah sampai segini, udah selesai semua tugas Ibu.
Ibu tinggal taruh dalam waktu 2 bulan panen.
Yang Ibu perlu lakuin cuma buka ini.
Kita kasih makan ikan tiap hari.
Setiap hari sedikit-sedikit aja.
Oke, jadi ini yang namanya sistem Your Simple Garden itu ya.
Jadi satu ini yang dipaten itu tadi kan saya tanyakan.
Jadi di sini ada dua pipa, ada air.
Ini air didapatkan dari mana?
Air apa aja nggak apa-apa.
Dari keran juga nggak apa-apa.

ini ada ikan
ini ada ikan
ini ada ikan
Ya.
ini ada ikan
Sini ada ikan.

Bisa lele, bisa patin, mau coba lobster juga bisa, atau ikan sidat yang buat unagi.
Yang ikan favorit yang bisa dijadikan makanan yang enak.
Cuman belum bisa ikan salmon aja, Bu.
Jadi sebenarnya sistem ini, Albert, khusus bagi mereka yang tidak memiliki lahan atau.
Tanah. Ini jadi bisa langsung.
Wow, jadi ini yang dijual, ditawarkan Ya, kita jual. Kalau ini untuk
Perumahan dan.
Kalau Ibu lihat di belakang ini untuk industri.
80 tanaman. 80 tanaman. Dan listrik cuma 100 watt tepatnya. Tapi ini Pak, ini kan kelihatannya kan cukup ini ya, cukup Besar, berat, dan harganya gimana? besar, ya.
Dia itu udah bisa nanam 80 tanaman. Dan dengan membedakan sistem kita itu udah ibu udah cuma.
Hidroponik segala. Jadi waktu Ibu bisa dipakai untuk yang lain. Iya. Ibu cuma dan bisa dijamin. Dan ini dijamin tumbuh ya.
Tumbuh dan kita punya lab ini punya tujuan sebagai customer service. Jadi kalau ibu punya sistem, ibu.
Mau ke sini, mau belajar, more than welcome and it's free. Kita nggak charge dan Ibu bisa bawa pulang tanaman.
Tanaman dari sini. Jadi sebenarnya ini kan investasi, tapi kalau sudah memiliki ini bisa dipakai untuk
Selamanya. Tapi kalau kita yang misalnya punya sedikit kebun atau ada lahan di belakang rumah kan metode-metode.
Langsung menanam itu kan juga gampang. Bisa gampang. Kita juga bisa ajarin itu, tapi tetap kita rekomendasikan.
Digabung. Kenapa air ini bisa bagus untuk membantu tanah jadi lebih subur tepatnya di situ. Jadi yang
Bisa tumbuh tanaman Indonesia di tanah, tapi yang harus tanaman luar negeri kayak stroberi.
Basil mint kita tanam di sistem. Dan kalau Jadi kita bisa menanam tanaman-tanaman yang biasanya harus.
Kita impor ya. Iya, selama ini yang impor. Yang perlu dataran tinggi atau cuaca yang berbeda. Berbeda. Gitu. Jadi
Sekarang semuanya mungkin di Indonesia, udah nggak usah keluar negeri lagi. Simple ya. Simple. Makanya namanya
Your Simple Garden. Siapa-siapa saja yang selama ini menggunakan ini? Menggunakan sistem. Ini orang, ini restoran atau
Perusahaan atau siapa pun bisa? Kebetulan kalau sistem yang seperti ini banyak yang pakai rumahan.
Jadi kita ngomong ya ibu rumah tangga yang pengen anaknya hidup organik. Jadi ada beberapa request.
Sampai ke Makassar segala. Oh ya? Jadi di Makassar kan susah nyari sayur dan banyak anak ibu.
Ibu muda yang sebenarnya dulu kuliah di luar negeri balik kaget kan nggak ada sayur buat.
Anak saya ntar gimana? Mereka ini. Selain kangkung Itu. Selain kangkung dan genjer itu, mereka pengen yang anaknya diajari.
Buat makan sayur pakai sistem ini. Bahkan sistem kita udah sampai ke Kuwait, sampai ke Jepang. Tapi.
Albert juga di sini dijual bibitnya ya kan, biji. Bibitnya ya, kita kasih dari awal dan kalau orang mau cari baru.
Tinggal cari di toko online sebenarnya. Sekarang semuanya bisa dibeli online. Tapi tadi saya rasakan ini. Ini Ya, ini.
Ini menarik ya, kelihatannya seperti pakcoy biasa ya. Ternyata ketika saya makan rasanya rasa Pedes banget. Kayak Iya, jadi ini salah satu. rasa wasabi.
Kreasi kita. Kita gabungin pakcoy dengan namanya mizuna. Mizuna itu sayur yang baunya rasanya kayak.
Banget ya. Tapi enak. Enak, nagih soalnya. Ini pedes banget nih. Dan ini juga bisa dipesan di sini ya.
Bisa Dan ini bisa minta aja langsung, misalnya ibu tertarik, tinggal ke sini ambil aja, karena kan klien kita juga. Bisa dipesan sini atau Dan
Yang menarik dari sistem kita, dari hidup awal baby sampai dia mati di sini. Maksudnya mati gimana?
Menghasilkan biji lagi. Dan kemudian bijinya itu perlu ditanam di sini atau? Nah, itu interestingnya.
Dari sistem kita, dia mempercepat proses adaptasi. Sehingga tanaman yang sebenarnya tanaman import.
Setelah ditanam di sini, second generation ya, udah bisa ditanam di tanah. Jadi ini selanjutnya udah.
Bisa di tanah. Kalau sapi yang Jadi ada semacam adaptasi alami yang Adaptasi alami yang dipercepat.
Dengan sistem ini. Ini mungkin karena ikan lelenya, jadi ikan lelenya lokal. Ikan lele lokal dan mikrobakteri. Mikrobakterinya sehingga ada.
Adaptasi. Tomat dan lain sebagainya juga bisa. Bisa tumbuh di sini. Ini bagaimana? Karena kan misalnya kalau tomat kan. Tomat.
Merambat ya. Merambat ya, harus ada. Jadi pakai tiang lah di sampingnya gitu. Jadi bisa diadaptasi, melon pun bisa.
Tumbuh di sini. Anggur juga bisa. Jadi selain dia bisa nanam tanaman dataran tinggi, ibu bisa nanam.

Kita support tukang sayur juga. Iya.
Kasihan tukang sayur juga.
Khusus untuk yang mungkin luar negeri.
Tadi saya lihat juga ada mint, tapi chocolate mint.
Rasanya benar kayak apel.
Kita bisa bereksperimen dengan rasa dan juga bisa bereksperimen dengan macam macam tanaman.
Yang mungkin selama ini kalau kita ke supermarket ya hanya mendapatkan yang itu itu saja.
Jadi kalau kita mencari variasi dan mencari rasa.
Tapi yang penting ingin hidup sehat alami dan juga belajar ya.
Karena ke
Mendekatkan diri dengan alam.
Makasih, Bu, udah mau.
Apalagi tips dan pelajaran yang bisa Anda share dengan kita yang perlu diketahui.
Dan khususnya ya, pada akhirnya kenapa kita semua lakukan seperti ini?
ya tentunya kita tahu kita jumlah manusia makanya kita bisa berpengalaman
Manusia makin banyak.
Dan jumlah harga sayur pasti akan makin mahal ke depan.
Ya, nggak cuma sayur, bahan makanan tepatnya.
Cuman lebih penting lagi buat kaum urban, selain ini bisa mensuplai makanan sendiri.
Kalau stres hilang, kita bisa berinovasi.
Dan tadi yang ibu kita ngelakuin yang kayak kecil-kecil, menanam biji.
Terus Itu sekalian meditasi itu.
Jadi yoga style milenial baru nih sebenarnya.
Nggak usah duduk, bisa sambil makan segala kayak gitu.
Itu juga yang saya udah rasain sendiri meskipun ya saya baru 27 tahun.
Banyak ide keluar sejak saya punya ini.
Saya menciptakan sistem ini.
Terekspos dengan tanaman baru.
Jadi banyak ide baru.
iya dan hanya memerlukan waktu mungkin satu bulan dua bulan tiga bulan setelah itu tinggal langsung di petik
sekali lagi albert sukses

Bagi yang ingin ya belajar menjadi seorang petani urban, petani milenial dengan cara yang sebenarnya relatif mudah.
Tidak perlu memiliki lahan yang luas.
Bisa belajar di Your Simple Garden.
Ini gurunya sekarang, Albert, yang masih berusia 27 tahun.
Tapi luar biasa.
Ilmunya itu digunakan untuk hal yang berguna.
Ya, demikian insight kali ini.
kelihatan ini sudah mau hujan
Kita harus balik ke sana.
Kita harus balik, kita.
Sekali lagi terima kasih, Albert.
Dan ya semoga informasi ini bermanfaat bagi kita.
Semua ya, tentu saja hidup.